Wah, kalau denger lagu Menyambut Ramadan dari keluarga asik tadi memang selalu ingat, kita jadi ingat ya.
Sebenarnya kalau Ramadan tuh kita tinggal menghitung hari lagi aja sebenarnya.
Aduh, deg-degan ya, seneng banget tapi sekaligus sedih.
Karena kondisinya seperti ini ya.
Semua harus serba terbatas.
Nah, tentunya di masa pandemi seperti saat ini,
Ibadah puasa di bulan Ramadan akan menjadi tantangan tersendiri.
Tidak terkecuali nih bagi keluarga Anang Hermansyah.
Yang saat ini telah tersambung melalui sambungan Skype.
Wah, ini ya kalau denger lagu-lagu Ramadan kayak gini.
Udah kebayang banget emang sebentar lagi kita puasa.
Nah, sebelum kita ngomongin soal persiapan puasanya nih.
Ini kan kayaknya hanya mengubah lirik ya.
Nah, itu persiapan khusus gak nih untuk Mas Anang sendiri?
Persiapan khusus Ramadan maksudnya?
Untuk lagunya sendiri.
Bikin lagu ini nih Mas, untuk bikin lagu menyambut Ramadan ini.
Kemarin sebetulnya tertriggernya emang keadaan hari ini kan memang kita.
Bukan keadaan yang bagus ya negara kita ya.
Atau seluruh dunia lah.
Aku bilang keadaannya lagi tidak bagus.
Gara-gara kita social distancing, kita udah tiga.
Sekarang udah menjalani 20 hari.
dua puluh hari kita gak keluarga
Saking kreatifnya kemarin kita mikir.
Wah, ini ngerjain apa, ngerjain apa.
Akhirnya saya merecycle lagu itu.
Kebetulan mau Ramadan.
Dan sementara aku ngelihat.
Lagi sekarang juga masalahnya Glenn, ya, lagi trending.
Aku ingin bersama istri sama keluarga.
Ingin menampilkan hal yang berbeda.
Supaya di Ramadan juga ada alternatif untuk didengarkan.
Tapi memang lagu itu aku apa.
Liriknya kurubah.
Kan kita cocokkan dengan keadaan yang memang.
Lagi kita alami hari ini.
Makanya memang apa ya, aku bilang.
Gak gampang kita menjalankan social distancing.
Pasti orang Indonesia kebudaya apa.
Budaya mudik adalah budaya kita semua ya.
Nah, cuman dengan keadaan yang seperti ini.
Kalau kita memaksakan.
Ini kita nggak akan selesai menghadapi masalah corona.
Hal ini kalau nggak kita secara bersama-sama.
Rantainya COVID-19.
Ini nggak akan kelar.
Kita berpikir bahwa.
Amerika negara yang dikdaya aja sudah kewalahan.
Malah minta ampun lah.
Sekarang diminta tolong ke mana-mana.
Menyelesaikan masalah itu.
Pikiran kita bahwa.
Kita sedih kalau sampai.
Kita mengalami hal yang seburuk itu.
Hari ini udah hampir 500 ribu ya yang terinfeksi.
Harapannya supaya kita bisa lebih baik.
Mas Anang, kalau kita berbicara tentang efek dari corona ini.
Atau COVID-19 ini kan sungguh luar biasa ya.
Hampir semua sektor ini kena.
Termasuk sektor bisnis juga.
Nah kan kabarnya juga Mas Anang juga menjadi.
Lebih apa namanya?
Terpaksa harus merumahkan lebih dari 200 karyawannya.
Nah, waktu itu kondisinya bagaimana, Mas?
Sehingga Mas Anang memilih untuk merumahkan.
Sejumlah karyawannya dari sejumlah unit usaha yang Mas Anang punya ini?
Karena di diskusinya kita.
Aku selalu ngajak diskusi teman-teman yang kerja dengan aku.
Ini menghadapi ini kalau kita nggak melakukan ini karena.
Memang aku melihat kemarin laporan dari teman-teman yang di warung-warung kita.
Kayak di Lumiere yang di Pondok Indah.
Karena kemarin antrinya kita nggak bisa menata para pelanggan yang datang gitu.
Sudah antri rame, kita susah ngaturnya.
Laporan dari teman-teman, Mas ini susah kita ngaturnya gimana ya.
Nah, itulah dasar itulah.
Dan kebetulan teman-teman juga menyarankan ya sudah kita tutup aja deh.
Bagaimana nanti impact-nya ke depan kita lihat perkembangannya.
Kesepakatan itu akhirnya kita ambil untuk kita tutup.
Tutup 10 hari gitu.
Iya ya, jadi harus proaktif memang ya.
Nah, kalau misalnya soal bisnis kan Mas Anang dan keluarga ini punya banyak sektornya.
Kuliner, kosmetik dari Mbak Ashanti ya.
Sisi bisnis yang mana nih? Berarti kuliner kali yang paling terdampak ya, Mas ya, sampai tutup karena antrian
Yang berdampak kuliner.
Wah, harusnya puasa panen ya.
Puasa kan harusnya lagi musim-musimnya ya Mas Anang ya.
Nah, Mas Anang, kalau kita ngomong soal, tadi Mas Anang bilang bahwa sudah hampir 3 minggu seluruh keluarga tidak keluar rumah gitu ya.
Stay at home dan sebagainya.
Selain kita tetap harus menjaga stay at home atau menjalankan stay at home.
Apalagi yang Mas Anang dan keluarga jalankan ini agar tetap kita menjaga kesehatan tubuh di

Terus terang menjaga kebersihan udah pasti kita merombak budaya kebersihan.
Terus juga merombak budaya makan.
Jadi lebih sehat yang kita konsumsi untuk supaya memang asupannya bagus, supaya daya tahan menjadi membaik.
Contohnya apa tuh makanan yang dikonsumsi?
Gini, pasti makanan-makanan yang memang yang sangat dianjurkan, kebetulan kita punya dokter.
Punya dokter yang selalu kita bisa konsultasi.
Akhirnya memang memakan yang memang banyak vitamin C, terus kayak olahraga ditambah, terus vitamin D.
Jadi memang vitamin-vitamin atau suplemen kita tambahin, nggak seperti hari kemarin-kemarin.
Karena memang butuh daya tahan tubuh yang lain menghadapi kenyataan yang hari ini kita kena wabah gitu.
Memang hidup sehat jadi tuntunan lagi ke depan.
Makanya kalau kita mengambil sisi positif dari wabah ini, memang ini adalah sebuah warning yang harusnya kita bisa menelaah lebih baik ya, lebih jauh.
Bahwa ke depan kita harus memperbaiki budaya kesehatan dan budaya asupan makanan untuk bisa kita tahan kalau menghadapi hal-hal seperti ini lagi ke depan.
Tentu saja efek negatifnya juga kita juga bosen kali ya Mas, stay at home 3 minggu di rumah aja gitu.
Biar anak-anak gak bosen ngapain aja nih, Mas?
Kalau bicara bosen.
Kenyataannya memang itu.
Bosen tuh gak boleh menjadi hal yang momoknya wabah hari ini.
Karena itu udah pasti terjadi gitu ya.
Justru yang harus kita pikirkan adalah bagaimana kita mencari kegiatan yang positif di dalam rumah.
Sekarang gini, kalau tidak punya kegiatan yang positif yang menambah dari kegiatan biasa, yang pasti tertambah adalah hari ini kita dekat dengan keluarga.
Itu yang harus di.
Jadi kita mencoba terus positif menghadapi masalah ini.
Karena pada saat kita tidak berpikir positif, kita sumpek, kita drop, itu jatuhnya akan ke kesehatan akan menurun.
Lagi ya, waduh.
Akan bisa menurun pada saat Mungkin salah satu cara yang dilakukan keluarga Asix nih, Mas Anang dan juga Mbak Ashanty dan juga anak-anak nyanyi bareng ya.
Dan juga akhirnya menciptakan lagu Menyambut Ramadan ini.
Boleh dong terakhir Mas Anang nyanyi sedikit aja ref dari lagu Menyambut Ramadan.
Menyambut Ramadan, menyambut Ramadan, menyambut Ramadan dengan bahagia.
terima kasih banyak mas anang sudah bergabung bersama si anirsog
Sampai saat ini belum tidur ya, Mas. Nanti habis ini bisa langsung tidur beristirahat.
Belum, belum. Habis ini.
Salam untuk keluarga Mas Anang. Selamat stay at home.
Oke, baik, terima kasih.